Rest area atau tempat istirahat pertama di jalan tol di Sumatera Utara berada di kilometer 65 plus 700 di Desa Sei Buluh, Kecamatan Teluk Mengkudu, Kabupaten Serdang Bedagai.
Rest area jalur A berada sekitar 20 km menuju gerbang tol Tebing Tinggi dan jalur B sekitar 20 km dari gerbang tol Tebing Tinggi.
Rest area jalur A berada di ruas jalan tol Medan Tebing Tinggi.
Rest area yang dapat menampung 200 hingga 500 kendaraan ini dibangun di atas lahan seluas 4 hektar.
Rest area dilengkapi dengan masjid, stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU, toilet, dan tempat makan minum.
Meski baru rampung 70%, rest area pertama di Tol Sumatera Utara ini siap digunakan menghadapi Hari Raya Natal dan Tahun Baru.
Rest area ini kita percepat untuk membantu pengguna jalan kita pada saat Nataru khususnya.
Jadi lalu lintas kita itu sekitar 30.000 kendaraan per hari.
Nah, pada saat Nataru nanti akan ada peningkatan.
Nah, kita harapkan dengan adanya rest area ini pemakai jalan akan sangat terbantu tentunya.
Jadi kami harapkan pengguna jalan memperhatikan betul kondisi baik fisik maupun kendaraannya.
Jadi kalau memang perlu istirahat, istirahat di rest area ini.
Kemudian yang kedua yang paling penting, pengguna jalan memastikan bahwa etol yang digunakan itu tersedia.
Kalau memang di jalan kita kehabisan pengisian etol, dapat singgah di rest area untuk mengisi top up etol.
Pengguna jalan tol mengaku senang dengan hadirnya fasilitas rest area di Jalan Tol Medan Tebing Tinggi ini.
Ya, sangat membantulah bagi kami di travel.
Jadi tamu ada mau kepingin toilet atau istirahat bisa di sini.
Sangat menguntungkan lah.
Harapan Bapak dari rest area ini apa yang masih kurang atau perlu apa lagi buat Bapak?
Kita kan belum tahu, ini kan baru buka.
Baru pertama kali buka, kita kan belum tahu apa kekurangannya.
Ada himbauan, Pak, misalnya mintanya supaya Bapak lebih enak istirahat atau seperti apa?
Ya kalau bisa sih aman gitu kan, teduh, jadi nggak gersang gini.
Pengendara berharap fasilitas rest area terus ditambah dan disediakan tempat berteduh yang lebih banyak.
Bagi pengendara yang ingin beristirahat untuk makan dan minum.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Serdang Bedagai, Sumatera Utara.